Di sela kesibukan pertemuan tahunan Dana Moneter Internasional dan Bank Dunia 2018 di Nusa Dua, Bali,
Para delegasi yang hadir dapat menyaksikan pameran seni kontemporer yang digelar di kawasan ITDC Nusa Dua.
Inilah karya-karya seni rupa kontemporer yang tengah dipamerkan dalam pameran Art Bali 2018 di areal kawasan ITDC Nusa Dua Bali.
Pameran yang dibuka Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati ini menampilkan karya dari 35 seniman seni rupa kontemporer.
Baik seniman dalam maupun luar negeri.
Di antaranya seniman dari Bali Nyoman Nuarta, Made Wianta, serta I Nyoman Erawan.
Seniman asal Yogyakarta dan Bandung pun turut memamerkan karyanya.
Seniman Edi Prabandono asal Yogyakarta menampilkan becak dengan sentuhan lampu lilin.
Sedang seniman Joko Dwi Avianto asal Bandung memamerkan karya mural spray.
Sementara dua seniman luar negeri yang menampilkan karyanya.
Yakni Ashley Bickerton asal Amerika serta Filippo Sciascia asal Italia.
Pameran ini menjadi paralel event pertemuan tahunan IMF World Bank 2018.
Lokasi ini bisa menjadi salah satu tujuan bagi peserta untuk menyegarkan pikiran.
Di tengah padatnya agenda membahas persoalan ekonomi dunia.
Saya senang dan saya berharap ini bisa menjadi salah satu venue ya.
Di mana para peserta IMF World Bank bisa untuk dipromosikan.
Mungkin Pak Triawan kita sampaikan kepada mereka.
Karena dari meeting ke meeting kita boring ya.
Pameran seni rupa kontemporer yang digagas Badan Ekonomi Kreatif ini.
Akan berlangsung hingga 9 November mendatang.
stephanie young this is a dkeru yang berima kasih sekali collaborate